Kamu udah gak apa-apa?
Lagian kamu tuh ngapain sih pakai pingsan segala?
Aku pingsan itu gara-gara kamu, tau nggak?
Setiap ngeliat muka kamu, jantung aku rasanya berontak.
Kalau Aida beneran kumat gimana ya?
Aduh, keterlaluan juga gue sih tadi nuduh dia pura-pura kumat segala.
Ada Aksan ini.
Syukurlah kamu udah sadar.
Kamu jawab aku yang jujur.
Sebenarnya waktu kamu tinggal berapa lama lagi?
Aku nggak tahu, San.
Kamu gak usah bohong sama aku.
Dan aku sering.
Nanganin pasien dengan.
Penyakit yang seperti kamu.
Pasien yang sering kumat.
Itu waktunya nggak lama.
Gak bisa bertahan lebih dari satu tahun.
Dokter juga udah ngasih tahu hal ini kan sama kamu.
Dokter hanya bilang.
Kalau aku butuh donor jantung.
Hanya itu kok, San.
Tapi kamu sering kumat dah.
San, udah aku nggak apa-apa.
Udah kamu gak usah khawatirin aku ya.
Waktu aku mungkin tinggal 3.
Bulan lagi.
Aku gak mau bikin kamu sedih.
Aku
aku gak mau bikin kamu sedih

Cangkok jantung Aida itu.
200 juta.
Sekali, Pak Firman.
Apa Pak Firman tidak mau?
Ada satu hal penting yang
Pak Firman belum tahu.
Apa itu, Dok?
Kita harus gerak cepat, Pak Firman.
Karena jantung Aida.
Mungkin hanya bertahan selama 3

Laras nggak boleh tahu soal ini, dok.
Saya akan berusaha mencari uang sendiri.
saya keberusahaan mencari uang sendiri
Tuhan.
Kamu udah gak apa-apa?
iyan kamu tuh ngapain sih pake pingsan segala
Kamu tuh ngapain sih pakai pingsan segala?
Aku pingsan itu gara-gara kamu, tau nggak?
Setiap ngeliat muka kamu.
Jantung aku rasanya berontak.
Udah, Aida tenang aja.
Kamu bisa lihat kalender ini kan?
Gak lama lagi waktu 3 bulan itu akan selesai.
Dan kamu bisa bebas dari melihat muka aku.
Dan yang paling penting,
Aku juga bebas dari melihat muka kamu.
Dan aku juga bisa pacaran sama Indira.
3 bulan akan selesai.
Waktu aku juga.
Aku terharu banget karena sebentar lagi aku bakal bebas.
Udah deh, kamu nggak usah bohong.
Nggak usah bilang sok-sok terharu.
Bakal bebas dari aku.
Palingan kamu sedih kan terpisah dari aku.
Sebenarnya kamu juga suka kan tunangan sama aku?
Kamu tuh GR banget ya, pede banget tau nggak?
Yang ada aku seneng.
Aku bener-bener seneng banget rasanya.
Yang GR tuh kamu.
Udahlah, nggak usah dibahas, jangan ribut. Lanjut aja kerja.
Kita harus gerak cepat, Pak Firman.
Jantung Aida mungkin hanya bertahan selama 3 bulan, Pak.
Waktu Aida tinggal 3 bulan lagi.
Kalau dia tidak segera menjalani cangkok jantung.
Dari mana aku bisa dapatkan uang sebanyak itu?
Dalam waktu singkat lagi.
Aida juga sudah melarang aku menjual warung warisan bapak.
Mungkin aku bisa menggadaikan warung warisan Bapak.
Untuk mendapatkan pinjaman.
Surat-surat warung saya semuanya lengkap di sini.
Saya cuman kasih.
Pinjam 150 juta.
Mau syukur, nggak mau ya udah.
Saya siapkan suratnya dan uangnya cash sekarang juga.
Kamu harus bayar tepat waktu beserta bunganya.

Gadaikan warung.
Rentenir ini.
Aku pasti bisa mencicil hutangku.
Kembali nantinya. Yang penting.
Dan yang penting lagi Aida bisa selamat.
Jadi kedatangan Bapak hanya untuk mengembalikan mobil yang Bapak beli waktu itu.
Tapi kenapa, Pak?
Maaf, Bu, setelah saya bengkelkan, kerusakan bumper di mobil itu.
Orang bengkel menemukan bercak darah di sana.
Atau jangan-jangan ibu pernah menabrak orang pakai mobil itu?
Makanya, Ibu jual mobil itu.
Gak mungkin, Pak. Gak mungkin.
Saya nggak mungkin menabrak.
Gini aja, Bu. Saya nggak mau memperpanjang urusan ini.
Dan saya terus terang aja, nggak mau membeli mobil yang ada bercak darahnya seperti itu.
Takutnya akan membawa sial, Bu.
Apalagi mobil itu bekas menabrak orang.
Nah, ini kunci dan surat-suratnya saya kembalikan.
Masalah pengembalian uang saya.
Ibu bisa transfer ke rekening saya.